Indonesia kembali mengekspor kapal perang ke Filipina.
Kapal perang Strategic Sea Lift Vessel ataupun SSV ini merupakan kapal perang yang kedua.
Pesanan Kementerian Pertahanan Filipina yang selesai dikerjakan oleh PT PAL Indonesia.
Kapal perang Strategic Sea Lift Vessel ataupun SSV dilepas Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu.
Didampingi Wakil Menteri Pertahanan Bidang Kebijakan Pertahanan Filipina.
Ricardo David Junior di dermaga Divisi Kapal Niaga PT PAL Selasa pagi tadi.
Kapal SSV yang telah diluncurkan 29 September 2016 ini adalah kapal kedua yang dipesan oleh Kementerian Pertahanan Filipina.
Kapal ini merupakan hasil inovasi dari produksi kapal sebelumnya.
Kapal Landing Platform Dock ataupun LPD alih teknologi dengan Korea.
Kapal pertama telah dilepas pada 8 Mei 2016 oleh Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Dan telah digunakan untuk operasi militer dalam penanggulangan gangguan keamanan.
Dan ketentraman di wilayah teritorial Filipina.